Beredar surat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan yang mengizinkan penggunaan vaksin COVID-19 untuk anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Izin itu tertuang dalam surat mengenai hasil evaluasi khasiat dan keamanan Komite Nasional Penilai Obat yang dikirim ke Bio Farma pada 27 Juni 2020.
Dalam surat tersebut, BPOM merekomendasikan menerima usulan penggunaan vaksin corona pada anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Sementara itu penggunaan vaksin bagi anak berusia di bawah 12 tahun, BPOM belum memberi lampu hijau.
Dihubungi CNN Indonesia, BPOM belum memberi konfirmasi tentang surat itu.
BPOM berencana memberi pernyataan resmi mengenai vaksin anak hari ini.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan dikabarkan sedang mengkaji penggunaan vaksin virus corona untuk remaja atau anak berusia di bawah 18 tahun, di antaranya Sinovac.
Untuk anak berumur 3 hingga 17 tahun.
Dan Pfizer untuk anak berumur 12 hingga 17 tahun.
Awal Juni lalu, Tiongkok menyetujui penggunaan darurat vaksin Sinovac untuk anak dan remaja berusia 3 sampai 17 tahun.